Ketua DPR Setya Novanto mulai berkantor Selasa kemarin.
Setya Novanto datang ke gedung DPR sekitar pukul 10 pagi lewat pintu belakang.
Sehingga tidak diketahui oleh wartawan.
Ya, di hari pertamanya ke berkantor, sejumlah elit Golkar tampak menemuinya di ruangan.
Satu persatu petinggi Golkar menyambangi kantor Setya Novanto di lantai 3 Gedung Nusantara 3.
Ketua Dewan Pakar Agung Laksono tetap mengelak saat ditanya akan bertemu Setya Novanto.
Sementara salah satu anggota DPR fraksi Golkar Eni Saragih mengakui mendengar Setya sudah berkantor kembali.
Belum, baru mau tanya ke dalam. Jadi saya baru mau tanya ke dalam, ada Pak Nov apa enggak gitu, baru mau ke sana. Baru dengar dari teman-teman katanya Pak Nov ada di dalam, tapi saya belum cek, makanya saya baru mau ke dalam dulu. Nanti kalau sudah ke dalam.